Rapat pleno rekapitulasi suara KPU Nusa Tenggara Barat diwarnai kericuhan.
Saksi Parpol dan DPD emosi lantaran plano C hasil puluhan TPS di Kecamatan Sekotong diduga dihapus dan diubah menggunakan penghapus cair.
Kami tidak berjuang 2 hari, 3.
Baik. Wajib menerima.
Saksi Parpol dan DPD ini mengamuk karena ada dugaan kecurangan di 79 TPS.
Suara caleg mengarah ke caleg anggota DPD lain.
Para saksi parpol dan DPD membuktikan puluhan plano C hasil diubah dengan coretan penghapus cair.
Bahkan ada calon anggota DPD kehilangan lebih 100 suara akibat hasil catatan suara dihapus.
Bawaslu NTB menyarankan KPU NTB mengambil sikap terkait temuan dugaan kecurangan dengan bukti puluhan C hasil yang telah dihapus.
Sementara Ketua KPU NTB Muhammad Huwailid mengatakan berdasarkan hasil data C yang disandingkan,
Terdapat banyak penghapus cair sehingga keasliannya diragukan.
Serta secara langsung dalam proses itu.